Anda masih bersama saya Budi Adiputro di CNN Indonesia Tech News.
Pengguna ponsel pintar berbasis Android.
Kini dapat menggunakan aplikasi chatting karya anak bangsa.
Yang punya beberapa kelebihan dibanding yang lain.
Diciptakan gadis asal Kebumen, Jawa Tengah.
Aplikasi itu telah diunduh oleh 50 ribu pengguna.
Beberapa hari belakangan ini, aplikasi chatting Call In.
Atau Indonesia Memanggil menjadi perbincangan.
Para pengguna ponsel berbasis Android.
Sebab Call In adalah aplikasi buah karya anak bangsa.
Tak sedikit pengguna ponsel yang mengunduh Call In.
Fitur yang disematkan di call in mempunyai kelebihan.
Dibanding aplikasi chatting lain.
Siap memikat pengguna ponsel Android.
Yang sering digunakan Masnya.
Aplikasi Call In ternyata diciptakan oleh seorang gadis asal desa Tepak.
Yang, Kebumen, Jawa Tengah.
Dialah Novi Wahyuningsih yang mempunyai gagasan unik di bidang IT.
Melalui sejumlah aplikasi berbasis Android.
Maka tak aneh, dalam usianya yang baru 26 tahun.
Novi menjadi direktur utama di perusahaan berbasis IT.
Salah satu kelebihan yang ada pada call in.
Adanya fitur belanja.
Sehingga pengguna dapat berbisnis melalui fitur di dalam call in.
Selain itu, pengguna bisa mengetahui berita terbaru dalam fitur news. 0,15 kilo
Kolin adalah sebuah aplikasi yang mengemas.
Untuk komunikasi, transaksi, dan informasi.
Bagi user yang menggunakan Colin, selain untuk komunikasi.
Yaitu chat, voice call, video call.
Lain, teman-teman juga bisa menggunakan untuk pasang iklan.
Meski baru akan diluncurkan pada pertengahan Februari nanti.
Call In telah diunduh hingga 50 ribu pengguna ponsel.
Novi mentargetkan dalam setahun mendatang.
Pengguna call-in dapat mencapai 10 juta.
Heri Sugiarto, Kebumen.